Sementara satu gol Juve dicetak oleh Dusan Vlahovic. Rafa Silva mencatatkan brace di menit 50 sekaligus menambah derita bagi si Nyonya Tua setelah semakin tertinggal 4-1.
Juventus sempat bangkit dengan mencetak dua gol melalui Arkadiusz Milik dan Weston McKennie yang semakin mengubah skor menjadi 4-3.
Namun sisa waktu yang tersisa tak cukup bagi si Nyonya Tua untuk mengejar ketertinggalan skor akhir.
Bertahan dan memastikan Juventus tersingkir dari fase grup Liga Champions musim ini.
Benfica lolos ke 16 besar bersama PSG.